Benar-benar kelihatan akrab mereka.
Tapi bapak dan anak perempuannya ini akan segera mampus.
Gue nggak sengaja. Oke. Sorry.
Uangnya lebih, Pak.
Ya sudah, ambil saja semuanya ya.
Jadi kamu belum melakukan apa pun.
Kamu belum melakukan apa pun, Citra.
Bagaimana Bapak bisa membalaskan
Dendam Bapak kepada Prabu Wijaya.
Kalau kita mau berhasil, kita harus pakai rencana yang matang.
Bapak jangan nganggap remeh.
Papa tahu sendiri kan Prabu Wijaya itu orangnya seperti apa.
Bahkan dia bisa membuat Bapak mempertanggungjawabkan perbuatan dia di sel ini.
Kalau aku nggak punya rencana yang matang.
Bisa-bisa aku di penjara juga kayak Mbak.
Pokoknya Bapak tenang.
Aku akan balas dendam dan aku nggak akan ngecewain Bapak.
Tapi kita harus sabar, Pak.
Semua itu gak gampang.
Dan Papa harus percaya sama aku.
Bapak percaya sama kamu.
Benar-benar kelihatan akrab mereka.
Tapi bapak dan anak perempuannya ini akan segera mampus.
seri gue gak sengaja
Kebetulan ketemu Nak Tirta di sini.
Cuma mau menyampaikan kalau berkas pemberitahuan tanda tidak mampu Anda sudah diterima oleh bagian administrasi.
Selamat bergabung di sini ya.
Sekarang berkas beasiswanya sudah lengkap.
Mari, saya duluan.
Lu dapet beasiswa?
Pulang kuliah aja mesti ngojek.
tapi handphone lu bagus ya
Ya nggak mungkin lah gue sanggup beli handphone kayak gini.
Terus orangnya ngasih hadiah handphone kayak gini.
Gue aja nggak tahu ini merek handphone apaan.
Gue masuk dulu ya.
Handphone aja sampai diperhatiin.
Mobil udah gua tukar pakai motor butut.
Masa sekarang gue harus pakai handphone butut juga?
Nangis, Amira. Lagi pula ini.
Kan sudah malam.
Apa bisa kamu terus mencari ibu kamu lagi?
Pak Prabu benar.
Kalau aku sampai sakit.
Mana bisa aku cari ibu lagi?
Saya pengen banget ketemu sama dia sekarang, Pak.
Bapak kenapa sih, Pak?
Bapak tega banget udah ngambil satu-satunya kebahagiaan yang saya punya.
Saya tidak bermaksud membuat kamu sedih.
Saya melakukan semua ini karena
Saya tidak mau Wisnu berusaha mencelakai kamu lagi.
Kalian berdua memang cocok, sama-sama jahat.
Kamu mau ngapain Amira?
Hah?
Pada akhirnya nanti.
Kamu akan tahu sendiri.
Bahwa ini semua tak lain adalah untuk kebaikan kamu, Amira.
Kamu menangis saja terus.
Kamu sudah bikin genangan di bawah.
Yang bisa saya lakukan untuk bikin kamu tersenyum?
Katakan apa saja, saya akan lakukan. Ayo.
Bisa bikin kamu tersenyum. Ada satu hal sih, Pak. Kalau saya lagi sedih, saya selalu ngelakuin tos sama ayah saya. Tos?
Bapak mau nggak saya ajarin tos itu?
Prabu jelek.
Amira malah ngajarin tos kita ke orang yang udah nyelakain ayah.
Kenapa sampai sekarang Papa belum pulang juga?
Papa juga ngasih kabar ke rumah.
Apa Papa terlalu asik sama Amira?
Sampai papa nggak ingat sama aku.
Gak ingat sama mama.
Dan juga nggak ingat sama Kak Mesya.
Non masih mikirin Tuan Prabu yang belum pulang-pulang.
Kamu tuh selalu aja tahu ya apa yang aku pikirin sekarang.
Gimana aku nggak ngertiin Non?
Kalau Non Zaira adalah hidupku.
Ini adalah Non.
Non nggak usah terlalu khawatir.
Ya mungkin Tuan Prabu emang nggak sempat ngabarin Non.
Itu kan nggak berarti Tuhan mau ngelupain Non.
Kenapa sih kamu baik banget sama aku?
Kenapa kamu selalu bisa bikin aku tersenyum.
Amira tuh beruntung banget ya, Man.
Bisa disukain sama laki-laki yang seperti kamu.
Sebenarnya yang aku suka itu.
Aku harus mencegahnya.
Udah kena Hanuman. Aduh, Mas keseleo. Obatin, obatin. Aduh.
Aduh.
Sakit banget ini, Man.
aduh ini kenapa sekarang
Aduh.
aduh ini kenapa sekarang